Sri, kenapa sih tiba-tiba kau mau makan berdua sama Adiman?
Emangnya nggak boleh?
Emangnya ada yang cemburu kalau kita makan berdua?
Bukan cemburu atuh.
Adiman kan masih single.
Ah, Mang Diman pasti bohong deh.
Pekerjaan tetep, wajah ganteng.
Kayaknya nggak mungkin deh single deh.
Ah, bisa wae.
Seumur umur baru kali ini dipuji sama orang cantik.
Istri saya aja nggak pernah saya bilang ganteng.
Sama aja, Sri, jadi gak enak nih.
Bener bae.
Bener banget.
Bae.
Kok jauh-jauh gitu sih?
Sini dong, deket.
Soalnya gue gak bisa teriak-teriak ngomongnya, harus pelan-pelan.
Apa buruan gak?
Nunduk lagi dong.
Ya sebenarnya sih gue gak mau ngomong apa-apa.
Cuman pengen liat muka lo aja lebih deket.
Ih, apa sih?
Biar Mamang aja.
biar mamang ajaan gitu ya
Mang Diman nongol dari mana ya?
Ke sini sama siapa?
Aduh, Mang Diman.
Je, ya bener baik.
Justru nyonya itu nyuruh saya ke sini, Dan.
Katanya takut Den Boy ada apa-apa.
Kan Den Boy tahu sendiri nyonya sama papa teh.
Wah, lagi sibuk, Den.
Lagian boy itu gak perlu ditemenin.
Udah banyak yang nemenin Boy di sini.
Jadi Mang Diman nggak perlu repot-repot lah.
gak tahu apa apa
Datang ke sini.
Beda atuh, Den.
Kalau orang rumah mah lebih deket.
Kalau teman-teman mah beda, Den.
Sama orang rumahan mah.
Pijitin deng mah.
Semalam saya Den Boy lihat di TV.
Den Boy, oh tarung.
Walaupun lawannya gede.
Teplak.
Bi Ira sampai pingsan, Den.
Itu Den Boy menang.
Bangkit lagi, Den.
Dan gue jatuh.
Mana badannya berat.
Segede gentong, Dan.
Namanya Bi Ira mah, Den.
Nggak percuma, Den.
Kita latihan sama-sama aja deh.
Beneran tuh orang.
Malah gangguin den boy sama Reva lagi.
Gimana ya caranya supaya Mang Diman keluar dari sana?
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Mamang lagi di rumah sakit ya, Mang ya?
Aja bener baik.
Sri juga lagi ada di rumah sakit nih.
Sri lapar nih.
Tapi gak ada yang temenin.
Mang Diman mau gak temenin Sri?
Maksudnya makan apa nih?
Ih, kalau dinner mah malam-malam.
Ini bukan dendam namanya.
Ah, berduaan aja kita.
Iya, terserah deh Mang Diman.
Mau berdua kayak mau bertiga.
Terserah gak apa-apa.
Eh, ja bener bae.
Tidak bisa meninggalkan Den Boy.
Kan kesempatan gak datang dua kali, Mang.
Kapan lagi Sri baik kayak gini?
Sebentar aja Mang ya.
Biar romantis berdua aja.
Mumpung gak ada Bi Ira.
Kalau Mang Diman mau, Sri tungguin di depan pintu gerbang ya.
Saya permisi Dan ya.
Mau keluar dulu, Dan.
Sebentar aja deh.
Boleh kada?
Mau lama juga gak apa-apa.
Gak balik juga gak apa-apa.
Aden masuk gitu ah.
Ya bener baik.
Punten nya.
Udah sana pergi.
Makin cantik sih, Neng.
Bisa aja sih Dan.
Kayaknya happy banget tuh Mang Diman.
Capek denger ya kalau dia ngomong.
Bener baik, bener baik.
Sri.
Kenapa sih?
Tiba-tiba kau mau.
Makan berdua sama Adi.
Iman.
Kenapa, Mang?
Nggak boleh.
Emangnya ada yang cemburu?

Ngel.
Mang Diman pasti bohong deh. Gak mungkin.
Seorang Mang Diman single, pekerjaan tetap, wajah ganteng.
Kayaknya gak mungkin deh single deh.
Ah, bisa.
Seumur umur baru kali ini dipuji sama orang cantik.
Istri saya aja nggak pernah saya bilang ganteng.
Bisa bae Sri, jadi gak enak nih. Ya bener bae.
Ya bener baik.
Gak gangguin Den Boy berduaan sama Reva.
Adakah sesuatu yang ingin kau katakan padaku?
Jadi nggak makan sepiring berdua?
Mang kalau sepiring berdua.
Ntar diliatin orang loh.
Kayak film-film India gitu.
Tapi bukan yang romantis, Mang.
Nanti dipikir orang nih.
Ih, cowoknya pelit ya.
Masa ceweknya gak ditraktir?
Sepiring berdua, medit.
Ntar dipikir orang.
Aja bener baik.
Mbak, makan, Mbak.
Saya pakai jengkol.
Enggak.
Saya pakai bandeng aja.
Nggak ngaruh cantik sama enggak.
Apa gue sering aja kali ya masuk rumah sakit?
Habisnya kalau gue sakit.
Terus yang jagain gue lo.
Ya gue betah-betah aja.
Ntar kalau dikabulin gimana?
Makanya ngegombal sih boleh.
Tapi nggak boleh sampai kelewatan.